Fashion Week teh apa, Mak?
Masa kamu gak tahu?
Parah, masa kamu kalah sama emak?
Oh, karnaval.
Bukan karnaval.
Saya jadi kurang gairah.
Kita langsung ke kampusnya.
Gak usah dikejar.
Kita harus ke rumah Bang Edi.
Untung kita ada keperluan.
Kamu punya sosmed nggak?
HP saya HP jadul.
Cuma bisa buat telepon sama SMS aja.
Kasian deh kamu.
Suami saya udah lapar.
Passion itu apa, Mak?
Saya kalau ke toko pakaian.
Suka ada tulisannya.
Itu bahasa Inggris.
Jangan lupa bikin sambal.
Kamu tahu nggak di Jakarta sekarang lagi musim apa?
Kayaknya musim panas.
Musim yang emak maksud bukan musim panas atau musim hujan.
Mungkin musim rambutan, Mak.
Bukan musim buah buahan.
Musim apa, Mak?
Makanya punya sosmed.
Kapan kita ke Jakarta?
Mau apa ke Jakarta?
apalagi era policymakers
Parah. Masa kamu kalah sama
Bentar.
Orang yang jalan iring-iringan pamer baju.
Emak nanya kapan kita ke Jakarta?
Belum ada rencana.
Kata Akang belum ada rencana. Emak marah. Marah kenapa? Waktu Esi barusan bilang belum ada rencana, emak langsung kelihatan kesel.

kata akang belum ada rencana

terus jalan ke dapur
Ya. Agus sama Yayat.
Laki-laki yang tadi parkir di depan kita.
Sekarang motornya disejajarin sama Safira.
Kita sikat duluan aja.
Tenang, itu mungkin pacarnya Safira.
Ngawasin hampir 1 jam.
Laporan saya terima.
Kalian boleh pulang.
Kamu masih kesel sama aku?
Ngomong atuh, jangan diem aja.
Aku mau taksi kamu Batagor.
Di pasar ada tiga orang.
Merapat ke markas.
Kita dipanggil bos.
Sudah bisa tugas lagi?
Rapat ke markas.

Vira mampir ke tempat makan sama laki-laki.
Belum saya pastikan.
Masih saya pantau.